Saudara, gelombang protes kenaikan uang kuliah tunggal terus terjadi di beberapa kampus di tanah air.
Seperti di Universitas Brawijaya.
Aksi saling dorong terjadi saat mahasiswa memaksa masuk gedung rektorat.
Dan meminta bertemu dengan Rektor Universitas Brawijaya Malang.
Mahasiswa menggelar aksi unjuk rasa menolak kenaikan uang kuliah tunggal di kampus.
Wakil Rektor 2 Universitas Brawijaya menemui mahasiswa.
Dan meyakinkan uang kuliah yang naik hanya untuk golongan ekonomi atas.
Sementara mahasiswa mengancam akan kembali melakukan aksi serupa jika tuntutannya tidak dipenuhi.
Kita bisa adil terhadap setiap kondisi orang tua mahasiswa. Yang menengah ke bawah tidak akan naik karena rumus kita sama untuk menentukan dia golongan berapa.
Yang naik memang adalah golongan ekonomi atas, dan itu jumlahnya tidak banyak.
Ancam, kami menegaskan bahwa hari ini bukan hari terakhir, hari ini adalah hari permulaan.
Bahwa kami akan mengawal 3 hari ke depan bahwa tuntutan itu.
Setelah ditandatangani dan tertulis paling maksimal 3 kali 24 jam. Jadi